Sebelumnya pada Senin malam, Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menjenguk Ali Jaber.
Pada kunjungannya, Mahfud MD mengungkapkan rasa simpati dan berharap ulama ini segera sembuh dan bisa kembali berdakwah.
Saya atas nama pemerintah dan seluruh rakyat Indonesia, terutama umat Islam.
Ikut bersyukur dan ikut mendoakan mudah-mudahan segera pulih kembali dan berkiprah kembali.
Membangun kehidupan rohaniah yang lebih sehat bagi umat Islam.
Dalam pertemuan itu, Syekh Ali Jaber menjelaskan kondisinya yang telah membaik.
Dan meminta masyarakat memberikan kepercayaan kepada pemerintah dalam mengusut kasus penusukan dirinya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.